Iya, Ce. Ada emak?
Ada di dalam.
Saya boleh masuk?
Itu sarapan apa?
Nggak boleh makan lontong kari.
Tuh, dikasih Susi.
Kang Ujang udah lama gak ke sini ya?
Itu masih numpuk.
Kicimpring yang judul baru.
Kenapa belum dikirim kirim sama Kang Ujang?
Terus kalau Teh Serena itu gimana ya?
Termasuk karyawan Kang Mus atau bukan?
Ah, kamu mah payah.
Cemun tahu nggak?
Berarti Cemun juga payah.
Iuran udah semua.
Kicimpring yang merek baru.
Udah ada berapa bungkus?
Udah saya catat.
Hari ini siap berapa, hari ini siap berapa.
Totalnya udah berapa?
Saya ambil catatannya.
Hati-hati di jalan. Semoga selamat sampai tujuan.
Pulangnya duluan terus.
Dia makan, bos.
Kamu mau pulang duluan juga?
Ya mau atuh.
Ya udah, saya susul dia.
Saya bilang ke Taslim, kamu mau gantiin dia.
Kamu jangan bikin saya celaka.
Udah banyak, tapi kenapa masih dibiarin numpuk?
Nanti dikirim kalau jumlahnya udah sesuai target.
Terus mau ada promo di sosmed.
Sama pasang spanduk di mana-mana.
Jadi kalau ada yang minat, kicimpringnya.
Di mana-mana. Oh, gitu.
Assalamualaikum.
Mah, kayaknya Bapak udah sehat ya?
Alhamdulillah, tadi makannya banyak.
Terus sekarang nyuci motor.
Neng udah bisa nanyain uang buat bimbel?
Yang 4 juta.
Terus gimana tuh?
Udah, itu urusan mama. Jangan ganggu bapak.
Buat jadi saksi.
Kelapa, kelapa, kelapa. Ledang, ledang, ledang. Kelapa,
Kelapa, kelapa. Kelapa, kelapa, kelapa. Kelapa, kelapa, kelapa. Kelapa, kelapa, kelapa. Kelapa, kelapa, kelapa. Cirayam, Cirayam, Cirayam. Ledang, ledang, ledang. Kelapa, kelapa, kelapa. Cirayam, Cirayam, Cirayam.
Kita mau diserang.
Emangnya kamu nggak mau bela Willy?
Kelapa, kelapa, kelapa, kelapa.
Kelapa, kelapa.
Ada Tony sama yang lain.
Di jembatan penyeberangan.
Tasik, Tasik, Tasik.
Tasik, tasik, tasik.
Ya enggak lah.
Kok saya dipanggil Iwan Fals?
Maunya dipanggil siapa?
Panggil Aus aja.
Kalian mau apa?
Udah, sana kerja.
Belum ada motor datang.
Belum ada juga yang mau pergi.
Kasih tahu saya tuh.
Kamu bukannya mau ngambil spanduk?
Jam segini mah belum buka, Kang.
Ini ngecek yang kerja dulu.
Nanti jam 9 ngambil spanduk.
Terus langsung ke rumah Akang.
HP-nya dijamret.
Sebetulnya nggak ada niat juga buat nolong.
Kebetulan jamretnya lari.
Mau ke temennya yang nunggu pakai motor.
Lewat depan saya.
Cuma kebetulan jamretnya nggak bisa bela diri.
Dari kecil udah dilatih sama Mang Murad.
Lahan yang mau dijual terlalu luas.
Uang kita nggak cukup.
Gak bisa dibeli sebagian.
sesuai uang kita

Sesuai uang kita.
gak bisa dibeli sebagian aja
Yang punya tanah nggak mau.
Padahal Akang udah merasa cocok.
Pantesan tadi kamu senyum senyum sendirian.
gak bisa dibeli sebagian aja
Ternyata lagi jatuh cinta.
Bukan jatuh cinta.
Lagi gimana gitu ya.
Suka keinget terus aja.
Itu namanya jatuh cinta.
Perempuan yang kamu tolong itu.
Katanya ada saudaranya di Lembang.
Yang mau jual tanah.
Coba aja akang tanya.
Ada nomor teleponnya?
Kamu gak minta?
Kenapa nggak minta?
Saya juga tahu nama dia bukan karena kenalan.
Pas ditanya sama polisi.
Nanti pulang kerja Akang mampir ke rumahnya.
Akang berangkat dulu.
Sama Esi juga bilang.
Kita pakai uang tabungan buat dia masuk universitas dulu aja.
Siapa tahu nanti ada rezekinya, ada gantinya.
Mudah mudahan bisnis kicimpring Akang cepet rame lagi.
Biar kita bisa punya uang yang cukup buat si Neng.
Nanti masuk universitas.
Sama emak. Beli sepatu Adinda yang gambarnya daun singkong tiga.
Saya mau pergi dulu, ngambil spanduk.
Udah dulu ya, Mak, joggingnya. Capek.
Mak juga capek.
Mak mau mampir?
Kalau boleh mau.
Numpang istirahat sebentar.
Ya udah, masuk, Mak.
Di sini parkirnya, biar rapih.
Sekarang kelihatan sedih.
Nggak minta nomor HP Ratih.
Gimana? Sudah kamu pikir-pikir?
Saya nggak mau jadi copet.
apa yang bikin kamu takut
Apa yang bikin kamu takut?
Kemarin saya dijambret.
Yang jambret ditangkep.
Terus dibawa ke kantor polisi.
Apa hubungannya dengan takut jadi copet?
Saya nggak mau ditangkap.
Terus dibawa ke kantor polisi.
Saya ngajak kamu jadi copet, bukan jadi jambret.
Jambret itu kejahatan yang sombong, pamer.
Bahkan sering dilakukan di depan banyak orang.
bahkan sering dilakukan di depan banyak orang
Di tengah keramaian.
Seolah sengaja menunjukkan diri dan menantang untuk dikejar.
Dan dibawa ke kantor polisi.
Jadi copet itu sesungguhnya adalah kejahatan yang rendahan.
Tidak.
Dilakukan secara diam.
Diam.
Bekerja dengan senyap.
bahkan ketika tangan kanan kita mencopet
Bahkan ketika tangan kanan kita mencopet.
Tangan kiri kita tidak.
tangan kiri kita tidak
kalau kamu pengangguran
Kalau kamu pengangguran.
Miskin dan lemah iman.
Kamu sudah punya cukup alasan.
Untuk melakukan tindak kejahatan.
kamu bisa jadi maling
Kamu bisa jadi maling.
Tukang todong atau jambret.
Jadi copet adalah salah satu alternatif.

Saya.
Tahu di mana bisa ketemu dia lagi.
di tempat kejadian kemarin
Di tempat kejadian kemarin.
Masa dia balik lagi ke tempat dia kemarin di Jamret?

Bisa jadi karena dia terpaksa.
Terpaksa karena apa?
Dia kerja di sekitar situ?
Dan kalau nunggu angkot.
Ternyata kamu juga cerdas.
Masih mau miskin dan
Tetap jadi pengangguran.
Selamat pagi, Om.
Mau berangkat kerja?
Sama, saya juga mau berangkat kerja.
Lagi nunggu dijemput sama Pak.
lagi nunggu dijemput sama partner saya
Kamu gak iri sama orang-orang yang
Setiap hari pergi berangkat kerja.

Aku
Jadi copet itu bukan pekerjaan yang bisa dibanggakan.

Gak bisa diceritakan ke orang-orang.
Dari bekerja itu.
Bukan buat dibanggakan.
Tapi untuk cari uang.
Bukan begitu, bukan?
Bergabunglah dengan saya jadi copet.
Mari kita ramaikan kasanah percopetan di kota.

Maaf lama.
Air dulu.
Kalau nggak pakai air.
te celupnya nggak bisa larut maksimal
Celupnya nggak bisa larut maksimal.

Masa emak udah lama nunggu.
Yang keluar cuma teh aja.
Gak ada temennya?
Kamu gak punya kue?
Enggak.
Kalau mau beli dulu.
Jangan kue atuh.
Lontong kari aja.
Markas. Nina.
Belum ada kabar? Belum.
Mau pulang atau mau makan?
Di sini. Dibawa pulang.
Terima kasih. Iya.
Sudah sampai. Sampai.
Mana? Tempat kerja.
Kerja.
kamu nggak punya kue
kamu di mana
nina belum ada kabar
lontong kari dua
dibawa pulang atau mau makan di sini
Kok emak belum pulang ya?
Mau kerja atau mau tidur?
Kenapa saya ketiduran nggak dibangunin?
Saya nggak mau ganggu tidur kamu.
Susi.
Ada di dalam.
Saya boleh masuk?
Sarapan.
Apa? Lontong kari.
Itu kolesterol.
Kolesterol, darah tinggi, nggak boleh makan lontong kari.
Tuh, dikasih Susi.
Gak usah ikut campur. Itu urusan internal.
Sebentar saya buka dulu.
Saya susah ngeliatnya.
Saya sudah bukan bos kamu lagi.
Si Tony udah bener-bener ngajak perang.
Dia kemarin datang ke terminal.
Tapi saya nggak bikin ramai di terminal.
Udah gitu, Tony gayanya santai.
Dia bilang ke terminal cuma mau mampir.
Hampir dari mana?
Dia pasti sengaja datang, bukan mampir.
Kamu nelpon atau pidato?
Kamu gak ke terminal?
Tony datang ke terminal bawa rombongan.
Dia juga nggak akan berani bikin rame di terminal.
Kalau sampai kejadian.
Dia, kamu, semua bisa digulung seperti tikar butut sama yang berwajib.
Dia berani ke terminal bawa rombongan.
Itu udah bikin saya nggak punya muka di depan anak buah.
Mereka pikir saya nggak punya nyali.
Maksud kamu Willy pengecut?
Bos mah nggak boleh begitu.
Kamu sendiri gimana? Berani atau enggak?
Buat saya, ini bukan soal berani atau enggak.
Iya, cinta damai.
Kamu kenapa? Kayak orang gak paham.
Anak buah saya cemen semua.
Kalau diperlukan, Akang bisa bantu saya?
Sekarang ini enggak, saya lagi ada persoalan juga.
Istri saya mau gugat cerai.
Alasan dia udah nggak satu visi.
Udah nggak satu visi itu maksudnya apa?
Itu bahasa tinggi.
Istri saya dulu yang ngedorong saya masuk ke terminal.
Biar ada uang.
Begitu ada masalah,
Dia nggak mau ngerti.
Saya mundur supaya orang lain gak jadi korban.
Dia lebih setuju kalau saya terus bertahan.
Dia bilang, lelaki harus berani ambil resiko.
Itu yang dia maksud beda visi.
Saya jadi pusing.
Menurut kamu Willy bakalan gimana?
Itu yang mau saya konsultasiin ke Akang.
Menurut Akang saya harus mundur.
Masalahnya saya bisa dapat uang 30 juta dari mana?
Buat ganti hutang Kang Bubun ke Sylvia.
Balikin lagi aja ke Bubun.
Kang Bubun nggak tahu kapan bisa muncul lagi.
Apalagi kalau dalam sidang divonis bersalah.
Sylvia tahunya hutangnya tanggung jawab saya.
Kalau Tony mau ngambil alih terminal.
Suruh dia ambil alih juga hutang Bubun.
Yaudah, aku langsung ke sana.
Akang udah gak ada masalah.
Si Neng butuh uang buat bimbel.
Mak masih kekeh minta dibeliin sepatu Adinda.
Spanduk ini masih perlu koreksi atau enggak.
Ada masukan atau enggak?
Nanti mau dicetak banyak.
Mungkin sekitar 20.
Buat dipasang di mana aja?
Di jalan-jalan utama.
Terutama akses masuk ke Kota Bandung.
Serena sama Sylvia lagi dalam perjalanan.
Mau lihat yang bikin kicimpring.
Ya udah, kamu ke sana.
Akang ke sana juga?
Takut ada yang ngambil.
Kita promo serentak di sosmed sama pasang spanduk.
Kicimpringnya beredar luas di pasaran.
Nanti yang masang spanduknya siapa?
Itu urusan Serena.
Dia nanti manjat manjat pohon.
Manjat-manjat tiang listrik.
Ya enggak atuh, Kang.
Paling nyuruh orang lain.
Saya berangkat, Kang. Iya.
Assalamualaikum.
saya berangkat tukang